Juga ya. Kan kamu perempuan.
Aduh, pedas banget sih.
Nah, terus mereka kalau menikah, bagaimana urusannya ya?
Kang Dadang, emangnya waktu Kang Dadang nikah itu diurusin sama orang lain?
Nah, itu ngadainnya juga di rumah Pak Kemet.
Di rumahnya Pak Ustadz.
Gak mungkin rumahnya Maeros.
Apalagi? Kantor KUA dulu atuh Kang Dadang.
Nanti mau nikahnya di rumah siapa?
Saya masuk duluan biar Aceng ngantri.
Sekarang berapa, Kum?
Udah kembali normal.
Kartu saya ketelan.
Dimuntahin aja tuh Kang Dadang.
Ketelan mesin itu, Doi.
Pernah ke ATM aja kamu dang.
Ambil duit nih kalau begini caranya ini.
Cuma pengen kalian lihat aja saldo saya ada berapa.
Saya doain nih, Dang, ya, mudah-mudahan.
ATM-nya ketelan beneran, mudah-mudahan ketelan beneran.
Ternyata tidak ketelan.
Nih ya, kapan aja nih ya, kapan pun ya, kalau misalnya kamu minta tolong sama saya.

Ini ada undangan pemilihan ketua RT.
Kita teh di RT 9 tempatnya Kang Akum.
Ada yang mau Sobri obrolin tentang pernikahan Sobri.
Masalah biaya, Pak.
Kamu nikah karena keinginan kamu sendiri.
Dengan perempuan pilihan kamu sendiri.
Silakan kamu biayai sendiri.
Bapak bisa aja kasih.
Tapi kalau ibu kamu masih hidup,
Dia juga tidak akan mau membiayai.
Kalau ibumu masih ada.
Dia juga tidak akan setuju.
Bapak sama sekali nggak bisa bantu.
Kamu tahu semua ini?
Uang almarhumah ibu kamu.
Tugas kamu sebagai abdi masyarakat.
Jangan korupsi waktu.
Hanya untuk kepentingan pribadi.
Saya juga masih bingung nih. Kang Ujang mah.
Pemilihannya di rumahnya.
Dia gak usah nih.
Nitipin anaknya segala.
Iya, kalau siang sih masih enak, bisa dibawa.
Kalau malam gimana bawaannya?
Udah terusin aja ngopinya.
Jangan keganggu sama orang kasep ya.
Kang Aceng, Kang Aceng mau ngopi?
Iya atuh cantik.
Mau ngapain lagi Akang ke warung kalau bukan mau ngopi?
Aduh, iya ya lupa eh.
Sebenarnya sih mau sekalian.
Sekalian lihat senyum Entin yang manis itu.
Kang Aceng bisa aja.
Kamu teh makin hari makin cantik.
Aura kamu semakin hari semakin memancar terang.
Seperti bulan purnama di malam hari.
Gajahnya datang.
Ku tahu maksud dirimu, diam.
Diam suka padaku.
Sebentar ya, Kang.
Batu, batunya.
Hilang gajahnya datang. Jangan.

Kamu denger beritanya dari mana?
Ah, si Teteh mah gitu sekarang. Gak percayaan sama saya.
Bukannya nggak percaya.
Tapi Teteh harus tahu dulu sumber beritanya dari mana.
Ya dari Kang Koswara atuh, Teh.
Kalau itu Teteh percaya.
Ya udahlah kalau gitu teh saya pamit dulu.
Mau bebenah, belum bebenah dari tadi.
Senyum, Kom, senyum, senyum.
Heran jadi orang gak pernah senyum.
Denger sendiri kan, si Sobri mau nikah sama Dede.
Di dalam aja.
Mama belum selesai ngomong.
Akang teh aneh ya.
Padahal kopinya sama.
Airnya juga sama.
Gelasnya juga sama.
Tapi kenapa setiap Entin yang bikin rasanya beda ya?
Ah, Kang Aceng.
Atau mungkin karena kamu bikinnya pakai rasa cinta ya.
Kamu teh tambah cantik, Tin.
Akang teh lupa akang mau belanja.
Gak usah atuh, Kang. Terima kasih.
Atau nitip rasa kangen aja sama Akang ya.
iya kang makasih
Ribu ya?
Pamit dulu ya. Assalamualaikum.
Tang, seserian wae. Kenapa?
Salam.
Beneran dang mau nikah?
Iya, Kum. Itu beritanya dari Ceyoyo, tapi sumbernya dari Engkom.
Kalau perempuan untuk masalah seperti ini tidak akan bohong.
Juga ya.
Kan kamu perempuan.
Aduh, pedas banget sih.
Nah, terus mereka kalau menikah bagaimana urusannya ya? Kang Dadang, emangnya waktu
Nikah itu diurusin sama orang lain.
Nah, itu ngadainnya juga di rumah Pak Kemet.
Pakai.
Di rumahnya Pak Ustadz.
Gak mungkin rumahnya Maeros.
Apalagi? Kantor KUA dulu atuh Kang Dadang.
Nanti mau nikahnya di rumah siapa aja bebas, boleh.
Gue ngeliat tuh ke mukanya si Aceng.
Masih stres nggak saldo saya ada berapa?
Punya teman gelo kayak kamu.
Baca, Ceng, kamu mau beli apa?
Ternyata bapak nggak mau ngebantu biaya pernikahan saya.
Yang saya tahu, pernikahan mah gak usah pesta besar.
Cukup mengundang tetangga kanan dan kiri biar nggak timbul fitnah.
nanti aku ke sini
serahkan peuvent rumah kamu